Rizky mulu yang ditanyain.
Eh, sekali sekali tuh perhatiin sama gua napa pacar, pacar.
Yang diperhatiin cowok lain mulu, sekali-sekali tanyain gue.
Aduh Ata, kecapean gak?
Keringat kamu gimana?
Aduh, udah makan belum, mau dipijitin gak?
Kayak gitu, malah si Rizky yang ditanyain.
Udah selesai ngomongnya?
Jadi cowok tuh gak usah manja deh lo.
Lagian manja sama pacar sendiri tuh.
Oh ya, gue cuma mau kasih tahu.
Nanti di tengah-tengah acara DJ Yasmin kan bakal mainin my favorite song.
Jadi kita berdua bakal dance, oke?
Dan bakal jadi konten IG.
Sejak kapan gue suka ngedance?
Sejak lo jadi pacar gue.
Siapa pun yang jadi my boyfriend.
Harus bisa ngedance biar kita bisa seru-seruan bareng.
Dan gue gak mau ngedance.
Jadi jangan paksa gue buat ngedance.
Ini udah sesuai schedule, oke?
Kalau misalnya nggak ada dance ya bakal garing banget lah.
Oke, sekarang gini, lo pilih yang mana?
Dance kita yang dijadiin konten.
Atau video lo di lift yang dijadiin konten?
Justru karena lo menganggap itu aib.
Mel akan punya alasan yang lebih kuat lagi untuk selalu neken lo.
Udah cukup ya, Mel?
Gue udah muak dan gue capek lo dikit-dikit ngancem gue.
Lo gak boleh jauh-jauh dari gue.
Lo udah harus bisa ngedance.
Mending lo sekarang latihan deh.
Gue mau cari makan. Gue lapar.
Gue mau makan juga gak boleh.
Mendingan gue pingsan di sini.
Ya udah jangan lama-lama.
Jadi gak tenang nih gue.
Rizky mulu yang ditanyain.
Eh, saya sekali itu perhatiin sama gua napa pacar, pacar.
Yang diperhatiin cowok lain mulu, sekali-sekali tanyain gue.
Aduh Ata, kecapean gak? Keringat kamu.
Gimana? Aduh, udah makan belum, mau dipijitin nggak, kayak gitu. Malah si Rizky yang ditanyain. Udah selesai ngomongnya. Jadi cowok tuh gak usah manja deh lo.
Lagian manja sama pacar sendiri tuh sah-sah aja kali.
Gue sih pengennya tuh berharap lebih gitu di pesta ini.
Kayak pengen nikmatin suasana bareng, bisa pacaran.
Sayang, kita ke Backstreet.
Atau gue sekarang naik aja ke panggung buat umumin kalau gue udah pacaran sama lo.
Jadi kita nggak backstreet lagi.
Gak usah belaga gila deh lo.
Orang gue keren kayak gini.
Emangnya itu tuh calon suami lo yang gendong-gendong bayi.
Nanti jangan ngantuk lagi ya.
Kini kita berjumpa kembali.
Bambang Perguso akan menuju ke situ.
Babang sudah mencarimu ke mana-mana ya, Mur.
Kini kebalik ternyata.
Bapak Ferguso punya satu hadiah.
Anak kita sekarang udah besar.
Tapi lupakan ini.
Bambang Ferguso punya ini.
Semoga cinta kita akan abadi.
Akan segera menikahkan.
Jangan pergi lagi, Rosalia.
Jangan tinggalkan Bambang Perku.
Geli amat tuh, amit-amit cabang baik.
Makanya jelas-jelas gua kan yang lebih keren.

Iyo, iyo.
tak kemana sih
tak kemana sih
Jangan sampai dia liat gue sama lo.
Sini, sini, sini.
aduh aduh aduh aduh
Astaga, bener-bener lu ya.
Gua nyariin lu ya, muter-muter ini tempat.
Taunya lu malah nyantai di sini.
Nyantai dari mana? Gue tuh kerja dari tadi di sini.
Gue tanya sama lo yang tampil selanjutnya siapa?
Lu tau gak panggung itu udah chaos gara-gara lu nya gak ada.
Jelas-jelas kan rundown tanggung jawab lu gimana sih?
Udah tenang aja Gio.
Gue kasih tahu yang tampil nanti itu dari kampus The Lebay.
Selanjutnya itu ada perform dari anak-anak art.
Nah, yang paling terakhir itu ada si DJ Yasmin.
Lu gak perlu jelasin ke gue semua rundownnya di sini.
Gue mau lu balik ke backstage, lu atur acara.
Ya, ntar gue ke sana.
Kok ntar sih? Sekarang lah.
Lo kenapa sih, Tak?
Makin hari sikap lu makin aneh tau gak?
Gue capek doang, Ji, soalnya lo tau sendiri tugas gue kan banyak banget.
Terus gue juga kupingnya pengeng banget tuh.
Dari tadi duduk di belakang panggung dengerin sound peng peng peng peng peng peng peng.
Gue ngerti semua juga capek.
Cuma kita semua udah punya tanggung jawab.
ayo kerja yuk nggak usah banyak istirahat yuk
Eh, gue relax dulu kenapa di sini?
Gue kan panitia khusus di sini yang ngurusin semuanya.
Aku duluan ya.
Lu udah gila bilang gue pacar lo?
Pacar dari mana, lu salah denger.
Masa gue pacaran sama laki sih?
Apalagi sama lo. Orang gue tadi tuh nyanyi.
Bener-bener udah gak beres lo ya.
Mau disimpan di ketek.
Tuh, lu udah gila kayaknya deh.
Anget badan lo.
Ya wajar lah, capean gue tuh.
Udah jangan banyak alasan, ikut gue ke backstage, oke?
Apalagi sih, Tak?
Kenapa sih lu bikin kekacauan terus tadi?
Siapa lagi tuh yang jatuh?
Enggak, ini biasa kopi.
Kayaknya natanya kurang deh.
Enggak, eh, Ji.
Kayaknya balon yang ini dari tadi yang meletus.
Nih, balonnya ini tadi pecah sendiri.
Ada lagunya kan?
aku duluan ya
Bintang tamunya udah pada makan semua kan?
Udah kok semuanya.
Guys, semuanya nanti standby ya.
Makan, mau minum, cepetan.
Nanti balik lagi ke tempat semula.
Soalnya nanti sebelum closing, kita itu bakal ada flash mob, oke?
Kita berdua tuh selalu standby dari tadi.
Lu yang keluyuran.
Ini kan tadi gue baru baca rundown nih.
Ada yang mau baca puisi?
Emangnya Mel udah setuju?